sampai jumpa di video selanjutnya
Yang ada Rina diketawain satu sekolah.
Ibu mau bikin Rina malu? Hah?
Melamar kamu. Tapi Yan, Mar, kamu nggak usah takut.
Walaupun kamu mempunyai ibu yang cacat.
Aku benar-benar mencintai kamu, War.
Ya udah, aku panggilin ibu aku dulu ya.
Ibu, aku mau ngenalin teman aku sama Ibu.
Ian, kenalin, ini ibu aku.
Mar, maaf, aku lupa.
Aku banyak urusan di kantor.
Jadi aku pamit dulu, Mar.
Yan.
Puas kan? Ibu puas?
Ibu udah nakut-nakutin cowok yang mau deketin Marni.
Ibu tuh emang pengen ya.
Kalau Mari jadi perawan tua.
Pak.
Setuju banget. Dengar-dengar sih nyokapnya Sandra dulu bekas peragawati loh. Oh ya? Alah, kalian semua belum pada ngeliat nyokap gue sih. Nyokap gue itu jauh lebih cantik daripada
Nyokapnya Sandra. Iya, gue percaya. Orang anaknya aja cakep, apalagi nyokapnya. Ya nggak sih? Bener, bener, bener banget. Iya dong.
Gue hari ini nggak bisa datang. Soalnya lo tahu sendiri kan, nyokap gue itu wanita karir. Jadi di
Kantornya itu banyak urusan. Alasan itu lagi. Kayaknya kita udah capek deh ngedengerin alasannya.
Kayak gitu. Iya, Rin. Ya kan? Kayak gue tuh nggak pernah ngeliat barang sekali aja ngeliat nyokap lu. Dari pertama.
Ngambil rapot nih ya. Dari pertama ngambil rapot lu, nggak pernah berdua sama nyokap lu. Selalu aja sendiri.
Kalau enggak tantenya lah, omnya lah, abangnya. Udah. Ntar juga.

pasti gue nyokap gue kok justru rindu penasaran nih janji lo ya ya oke deh dimaafin
Tuh. Mana?
Tuh yang mukanya berantakan. Oh iya. Oh iya benar. Kira-kira ibunya siapa ya?
Tahu. Tahu deh. Tapi lihat deh dari gerak-geriknya, kayaknya ibu itu lagi nyari seseorang deh. Hah? Nyari siapa ya?
Lagi nyari anaknya kali ya. Yaudah deh. Ke kantin aja ya, gue lapar banget nih. Yuk, yuk. Ayo. Eh, tunggu, tunggu. Tapi kasihan juga ya.
Bukannya kamu sendiri yang ngasih surat undangan ke ibu untuk datang ke sekolahan ngambil rapat kamu.
Bu, ya emang Rina ngasih undangan, tapi Rina kan nggak nyuruh ibu datang.
Tapi Rin, selama kamu sekolah, ibu belum pernah ke sekolah kamu.
Ibu juga kan pengen seperti ibu-ibu lainnya yang bisa.
Eh, Bu, kalau semua teman-teman Rina ngelihat muka ibu yang cacat kayak gitu, Bu, yang ada Rina diketawain satu sekolah.
Ibu mau bikin Rina malu?
Hah? Dengar, Bu. Ibu boleh ambil rapot Rina, tapi ada satu syarat.
Apa itu, Rin?
Kalau ibu setuju, boleh. Tapi kalau enggak, mendingan ibu pulang.
stats ini untuk rina bukan bandasa
Hadirin yang terhormat, dengan ini saya akan mengumumkan.
Murid terbaik tahun ajaran ini dengan nilai rata-rata 9 jatuh pada Rina Sulistiowati.
Kepada Rina, Bapak mohon maju ke depan untuk menerima penghargaan.
Lagi, kepada orang tua Rina, saya harap maju ke depan untuk mendampingi anaknya.
Ibu orang tua Rina?
Saya pembantunya Rina.
Saya disuruh Nyonya untuk mewakilinya mengambil rapat karena dia berhalangan, Pak.

Udah deh, Bu. Asal Ibu tahu ya, dari Rina kecil sampai gede gini,
Ibu itu nggak pernah bikin hidup Rina senang. Tahu, Bu?
Kak, kamu kenapa kok mukanya kusut gitu?
Kakak baru putus lagi, Rin, sama pacar kakak.
Putus lagi. Pasti gara-gara ibu deh.
Lagian kakak sih, kan aku udah bilang gak usah ngenalin pacar kakak sama ibu.
Kita aja yang udah tiap hari ketemu aja tetap aja.
Takut kan ngeliat mukanya yang kayak monster itu?
Ya apalagi mereka.
Hamba ini selalu menyusahkan anak-anak hamba, ya Allah.
Sebagai ibu, hamba tidak berguna ya Allah.
Dengarkanlah permohonan hambamu ini, ya Allah.
Bukakanlah pintu rezeki, jodoh, dan segala kemudahan bagi anak-anak hambamu ini, ya Allah.
Kabulkan pernikahan hambamu ini, ya Allah.
Eka.